Marga menyiapkan 66 tempat istirahat dan pelayanan atau rest area di sepanjang jalan tol Trans Jawa selama masa mudik Lebaran.
Direktur Operasi Jasa Marga Properti Tita Paulina mengatakan ada penambahan 29 rest area baru dari Lebaran 2018.
Rest area beroperasi penuh tahap pertama dan sisanya beroperasi fungsional di Jalan Tol Trans Jawa.
Layanan fasilitas rest area tersebut akan terus ditingkatkan dari yang saat ini sudah dilengkapi SPBU, masjid atau musola, toilet, pujasera, dan tempat pengisian uang elektronik.
Yang melibatkan UMKM juga retail.
Jasa Marga mengimbau pengendara agar singgah di rest area paling lama 30 menit, khususnya di kilometer 207 dan 208 Cirebon.
Untuk menghindari antrian kendaraan karena kapasitas area parkir yang terbatas.